Sejumlah orang tua di wilayah Kelurahan Pondok Pucung, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang,
Resah setelah buah hati mereka konsumsi obat penurun panas kadaluarsa.
Obat penurun panas kadaluarsa itu diterima warga pasca buah hati mereka mengikuti program.
Bulan Imunisasi Anak Nasional yang dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan Kota Tangerang.
Kegiatan suntik imunisasi campak itu digelar di lokasi tempat pos pelayanan terpadu.
Kelurahan Pondok Pucung dan diikuti sekitar ratusan balita secara bertahap.
Namun Dinas Kesehatan Kota Tangerang diduga telah teledor karena memberikan obat penurun panas.
Pada balita dalam kondisi kadaluarsa dengan masa berlaku tahun 2000.
Buntut pemberian obat penurun panas kadaluarsa yang dilakukan Dinas Kesehatan Kota Tangerang.
Menuai reaksi warga.
Kamis siang, dua orang warga berjalan kaki sejauh 3 km sambil membopong replika mayat balita ke kantor Wali Kota Tangerang.
Setibanya di depan kantor wali kota,
Mereka menyuarakan kekecewaan atas keteledoran Dinas Kesehatan.
Mereka khawatir pemberian obat kedaluarsa berdampak pada keselamatan balita.
Lagi dan lagi terjadi di Kota Tangerang.
Kesehatan di Kota Tangerang terjadi, terjadi, dan terjadi lagi.
Salah satunya adalah persoalan obat yang sudah kadaluarsa diberikan kepada balita.
Belum lama kita dengar di wilayah Kecamatan Karangtengah di salah satu puskesmasnya.
Ada layanan kesehatan yang memberikan obat sudah kadaluarsa kepada balita pada saat imunisasi.
Itu yang kami sampaikan.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Tangerang, Dini Anggreni,
Tidak mengelak atas kasus pemberian obat penurun panas yang kedaluarsa oleh petugas.
Ia mengaku timnya melakukan kesalahan dalam mengawasi dan memberikan obat yang sudah kedaluarsa.
Menurutnya, petugas puskesmas dan farmasi yang terlibat kegiatan imunisasi di lokasi kejadian.
Kurang teliti soal obat tersebut.
Kami sangat menyayangkan kejadian ini.
Dan mohon maaf kepada keluarga bahwa memang ada ketidaktepatan ya pengelolaan obat.
Tapi bukan di puskesmas.
Jadi pengelolaan obat ini sudah di luar di puskesmas.
Jadi sudah menyampaikan teguran ya kepada petugas imunisasi, petugas posyandu yang ada di tempat terkait.
Kemudian kepala puskesmas ya.
Dinas Kesehatan Kota Tangerang mengaku sudah mengganti dan menarik seluruh obat.
Penurun panas kadaluarsa yang tersebar pada pasien imunisasi.
Masyarakat juga diimbau agar tidak takut untuk membawa anak balitanya untuk mengikuti bulan imunisasi.
Yang digelar di beberapa posyandu dan puskesmas.